Akan memberikan keterangan yang benar.
Senin pagi, berlangsung sidang gugatan pra-peradilan tersangka kasus kekerasan seksual di pesantren terhadap Kepolisian Daerah Jawa Timur.
Tersangka berinisial MSA yang merupakan putra pemilik pesantren di Kecamatan Ploso, Kabupaten Jombang.
Dilaporkan oleh dua orang santrinya dengan tuduhan pencabulan dan persetubuhan.
Setelah menyandang status tersangka selama 2 tahun, melalui kuasa hukumnya,
Tersangka mengajukan gugatan pra-peradilan terhadap Polda Jatim.
Kuasa hukum tersangka Setio Bisono mengatakan,
Dasar pengajuan gugatan pra-peradilan adalah adanya kejanggalan pada berkas perkara tersangka.
Yang tidak kunjung dilimpahkan ke Kejaksaan atau P21.
Setio menambahkan, Kejaksaan Tinggi sudah 3 kali mengembalikan berkas perkara tersangka.
Saya melihatnya, sekali lagi saya melihatnya.
Bukan dari BAP, karena saya bukan sebagai PH-nya.
Saya melihat dari petunjuk P19 dan rapat koordinasi.
Apa itu? Jelas diatur di dalam pasal 183, 184, minimal penetapan tersangka itu dua alat bukti.
Nah kalau tidak dipenuhi dua alat bukti ya jelas, maaf, ini perlu dipertanyakan setidak-tidaknya.
Bahkan akan nampak kelihatan terlalu dipaksakan.
Demi Allah saya bersumpah.
Sidang yang berlangsung selama 3 jam ini menghadirkan dua orang saksi ahli hukum dari Universitas Brawijaya.
Dan dua orang saksi santri dari pondok pesantren.
Keempatnya adalah saksi-saksi dari pihak tersangka.
Pada Selasa pagi, sidang akan dilanjutkan dengan menghadirkan saksi-saksi dari pihak tergugat.
Yakni Polda Jatim.
Batas waktu sidang pra-peradilan adalah 16 Desember mendatang.
Eka Rima, Gancar Wicaksono, Surabaya, Jawa Timur.
Institusi Polri kebanjiran kasus yang disebabkan oleh oknum polisi.
Yang terbaru kasus dugaan penganiayaan terhadap tahanan di Sumba Barat, NTT.
Menambah deretan panjang tindakan represif yang melibatkan anggota kepolisian.